Nyak, ada apa, Nyak?
Nyak lagi nyari-nyari si Udin.
Ani lihat dia kagak?
Tadi sih liatnya.
Kata Bang Udin, dia habis dari masjid.
Udah jadi anak soleh dia sekarang.
Dikirain dia cuma takut sama enyak doang.
Kagak taunya udah rajin sholat juga.
Enaknya jam segini sudah pulang.
Biasalah Bu Nur.
Ngurusin jual beli tanah.
Jual rumah bisa?
Saya itu mau jual rumah saya.
Kira-kira kisaran harganya berapa ya sekarang?
Saya taksir tidak kurang dari 700 juta.
Sampai dengan 750 juta, Bu Nur.
Juta atau 750 juta? 700.
Sampai dengan 750.

Belanjanya cepat sekali, Bu.
Ibu indah jadi belanja.
Soalnya ibu pengen buru buru kasih tau ke bapak.
Kasih tahu apa?
Kata Bang Harun.
Rumah kita ini kalau dijual.
Kisaran harganya itu 700 sampai 750 juta, Pak.
Rumah Haji Sodi kan harganya 800 juta.
Berarti kalau rumah kita kejual harganya 750 juta.
Bapak tinggal tambahin 50 juta.
Juta itu nggak sedikit, Bu.
Brosurnya udah jadi,
Abang pulang? Lapar mau makan. Nih. Pok. Apa?
Lu mau makan apa mau ngopi? Enggak dua-duanya, Po. Saya cuma mau nanya.
Ke sini lagi belum, Pok? Ngapain?
Nggak diangkat dua-duanya, Pok.
Ya udah, lu cari aja sono.
Brosur yang kita bikin lebih bagus daripada brosur Bu Nur.
Iya, semoga aja pas udah ada brosur pesanannya tambah banyak ya, Bang.
Ya, lu berdua aja emang di atas ya.
Doanya ntar aja.
Pak, bagaimana kalau kita minta tolong sama Bang Harun saja?
Buat jualin rumah kita.
Bisnisnya Bang Harun itu kan menjual tanah sama rumah.
Lebih baik ibu ke sana sekarang.
Biar Bang Harun bisa langsung cari-cari calon pembelinya.
Enak rasanya, Ji.
Ah, sok tau lu, bukan itu.
Ah, gue lupa dah.
Pantun lu gak pernah kelar.
Ada apa ya?
Bang Harun, saya mau minta tolong Bang Harun jualin rumah saya.
Bu Nur mau buka harga berapa?
Kan tadi saya udah bilang, taksiran saya 700 juta sampai dengan 750 juta.
Namanya juga harga pembukaan.
Nanti kan calon pembelinya juga menawar terlebih dahulu.
Sodik mau jual rumahnya yang di depan. Lah, ngapa dijual?
Tahu. Emang gua Haji Sodik? Gua kan Haji.
Yuk. Yuk. Beh, saya mah nggak usah ikut ya. Kagak asik lu. Ayo udah jalan. Yuk. Neng Ineke. Neng Ineke. Neng.
betul bang harun
Udah kelar, Mas? Udah, bentar ya, Mas. Ya. Ini, Mas.
Ada yang salah. Kagak, saya percaya kok. Ayo, Mas.
Ada apa, Nyak? Nyak lagi nyari-nyari si Udin. Ani lihat dia kagak? Tadi sih liatnya, kata.
Habis sholat zuhur. Alhamdulillah udah jadi anak soleh.
Wah, pada mau ke mana rame-rame?
Mau ketemu lo.
Kenapa rumah lu dijual?
Anak gua kan semua udah pada punya rumah.
Rumah ini kan buat warisan.
Kalau gue bagiin susah ngebaginya.
Ya tapi ngapa lu jualnya sekarang, Ji?
Emangnya lo mau minjemin duit gue buat umroh?
Masya Allah, Pur.
Kamu teh dari mana aja?
Gue habis nganterin Obet dari Rawamangun.
Katanya suruh nungguin.
Gue udah nungguin.
Eh, dia nggak pulang sama motor gue.
Malah dia pergi sama motor.